Sehingga aman bagi si buah hati.
Menu yang ditawarkan pun beragam.
Orang tua yang menunggu anaknya bermain bisa sambil mencicipi makanan ini loh.
Tempat ini menawarkan kelas bagi ibu hamil, yoga anak, kelas sensori, bahkan menjual produk-produk bayi dan anak.
Seneng ya, soalnya kan gak banyak kafe-kafe yang kayak ada tempat bermainnya.
Apalagi kan anak saya baru umur 10 bulan, jadi senang explore.
Jadi apa namanya, kalau misalnya dibawa ke kafe yang terlalu rame, terlalu crowded, dia juga akan nangis kalau makan gitu kan.
Apalagi kadang suka makannya susah.
Tempat makan ramah anak berikutnya sangat memperhatikan kaum ibu.
Ya, di sini memang menyediakan nursing room bagi ibu yang menyusui, lengkap dengan pemanas ASI.
Kafe mungil ini memiliki playground bagi anak usia 1 hingga 5 tahun.
Persis di sebelah area bermain ada satu mesin steril.
Pemilik Mama In Resto berinisiatif menaruh mesin steril untuk membersihkan mainan sebab si kecil suka memasukkan mainan ke dalam mulut.
Untuk dapat masuk ke playground, si kecil harus mengenakan kaos kaki.
Mama In sangat mengutamakan kebersihan.
Jadi, ibu-ibu nggak perlu khawatir lagi melepas anaknya bermain ya.
Untuk menu makanan,
Nah, menu pertama yang saya coba adalah Beat Burger.
Sebenarnya Beat Burger ini juga ada di menu dewasa.
Kalau ini porsinya lebih kecil untuk anak-anak.
Dan tentunya tidak ada chili sauce sehingga tidak pedas buat anak-anak.
Kalau ukuran mini sama seperti kursi dan meja yang saya duduki sekarang ini.
mereka memasak untuk anak anak
mereka memasak untuk anak anak
mereka memasak untuk anak anak
mereka memasak untuk anak anak
mereka memasak untuk anak anak
ketika di sekitar rumah
Inresto sangat membantu ibu menyusui.
Ini dirasakan oleh Meiliani.
Anak saya kebetulan masih ASI.
Jadi di sini ada nursing roomnya.
Kalau misalnya memang penuh pun ada nursing covernya di sini.
Jadi kita bisa sambil nursingin di sini gitu.
Ya, nursing aprons atau celemek untuk menyusui selalu tersedia di sini.
sekarang penghasilnya baik
Time. Nah, sekarang waktunya makan bagi penguin-penguin yang ada di sini.
Lihat, mereka sudah nyamper ke saya.
diturn ser aja
God, oke.
Aktivitas memberi makan penguin menjadi magnet bagi si kecil.
Bagi anak-anak untuk mencintai hewan sejak dini.
Pinggu Resto berada di bawah pengelolaan Jakarta Aquarium.
Yaitu lembaga konservasi ex situ yang merupakan bagian dari Taman Safari Indonesia.
Penguin yang dihadirkan di sini merupakan spesies jenis Humboldt.
Yang biasa hidup di iklim subtropis dengan suhu 18 hingga 25 derajat Celcius.
Kandang peraga penguin dibuat berbatu untuk mensimulasi kaki penguin.
Seperti pada habitat alaminya.
Sembari menyantap makanan, anak-anak berlarian mengikuti arah penguin berenang.
Pengunjung dapat memanjakan lidah dengan hidangan lezat khas Pingu Resto.
Sebagian besar makanan di sini adalah seafood atau olahan laut.
Urusan porsi, menu di sini memang untuk berbagi bersama keluarga.
Nah, lengkap sudah perjalanan saya di sejumlah tempat makan yang ramah anak-anak.
Sekarang orang tua tak perlu bingung lagi untuk membawa putra-putri ke tempat makan.
Roni Satria, Robin Kitt.